Hingga hari Senin kemarin, Mahkamah Konstitusi telah menerima 277 pengajuan permohonan perselisihan hasil pemilihan umum.
Gugatan diajukan di antaranya terkait pemilu legislatif DPR dan DPRD, Pilpres, serta calon anggota DPD.
Hasil resmi pemilu 2024 telah diumumkan pekan lalu.
Banyak pihak yang puas, tak sedikit pula yang merasa kecewa.
Kini, KPU dihujani ratusan gugatan ke Mahkamah Konstitusi terkait pemilu.
Paling tidak, hingga Senin 25 Maret 2024, Mahkamah Konstitusi telah menerima 277 pengajuan permohonan perselisihan hasil pemilihan umum PHPU.
Juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono bilang.
Tidak semua aduan akan ditangani MK.
Mahkamah Konstitusi akan mengkaji terlebih dahulu seluruh permohonan.
Calon anggota DPD. Tapi itu memang belum mencerminkan jumlah perkara ya. Karena memang setelah ini nanti.
Hakim Konstitusi Anwar Usman dipastikan tidak akan dilibatkan dalam sidang perselisihan Pilpres.
Hal ini merujuk pada putusan Majelis Kehormatan MK tahun 2023 guna mencegah konflik kepentingan.
Selain tak dilibatkan menangani sengketa Pilpres, Anwar Usman juga tak dilibatkan menangani sengketa Pileg khusus PSI.
Mahkamah Konstitusi telah menetapkan tiga hakim untuk memimpin sidang sengketa perselisihan hasil pemilu 2024.
Ketiganya akan menjadi ketua di tiga panel.
Mereka adalah Suhartoyo, Saldi Isra, dan Arief Hidayat.
Sidang sengketa Pilpres akan dimulai 27 Maret 2024, sementara untuk putusan selambat-lambatnya 22 April 2024 mendatang.
MK punya waktu 14 hari untuk memutus perkara.
Sementara untuk sengketa pemilihan legislatif atau Pileg, sidang perdana dimulai pada 29 April hingga 3 Mei 2019.
Dalam menangani sengketa pileg ini, MK punya waktu 30 hari untuk memutus perkara.
Tak hanya Anwar Usman, Hakim Konstitusi Arsul Sani juga dipastikan tidak akan menangani perkara perselisihan hasil pemilihan umum atau sengketa pileg yang terkait dengan Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Hak ingkar juga dapat Arsul gunakan dalam penanganan sengketa Pilpres yang diajukan oleh kubu Ganjar Pranowo Mahfud.
Namun, sampai saat ini, menurut Ketua MK, Arsul Sani masih ikut dalam penanganan sengketa Pilpres selama belum ada yang keberatan.
Membatasi keterlibatan Anwar Usman dan Arsul Sani dalam penanganan sengketa pemilu bisa jadi merupakan langkah untuk mengembalikan kepercayaan publik terhadap Mahkamah Konstitusi yang kadung tercoreng.
Namun apakah langkah ini cukup? Tentunya harus pula diiringi dengan sikap dan gebrakan keputusan yang mewujudkan keadilan.
Untuk mengetahui informasi terkini dari Mahkamah Konstitusi, kita sapa jurnalis Kompas TV, Jona Hamonangan.
Jona, hingga saat ini bagaimana persiapan dari MK jelang sidang perdana yang akan dilakukan besok hari?
Ya, jumlah persiapan yang dilakukan oleh MK sudah begitu maksimal, mulai dari kesiapan dari hakim sampai panitera pengganti, sedangkan
Yang pasti terkait dengan pemeriksaan yang dilakukan besok itu lebih kepada pemeriksaan berkas atau pengecekan di mana.
Mulai dari bukti ataupun dari hal lain di mana sudah dikumpulkan, di mana fokus utama adalah melakukan pengecekan terlebih dahulu.
Nah, untuk pemeriksaan dilakukan, di mana kalau kita lihat sudah ada 277 laporan atau yang akan masuk, namun dari 277 ini hanya dua yang fokus pada laporan Pilpres.
Ya pasti untuk terkait dengan kesiapan, mulai dari kesiapan dari gedung sampai juga kepada panitera dan juga para hakim sudah begitu maksimal. Jadi besok ketika sidang dilaksanakan sudah siap dilakukan dan juga tidak ada halangan.
Tujuh pelaporan. Lalu bagaimana mekanisme persidangan? Apakah pileg lalu kemudian pilpres dilakukan bersamaan atau secara paralel dengan diselesaikan satu persatu?
Juno, terkait dengan adanya sidang yang dilakukan mulai dari besok ini, di mana total ada 277, sebenarnya dari 277 ini tidak semuanya yang akan disidang.
Menyeleksi dulu, mulai dari seleksi berkas.
Nah, untuk sidang dilakukan, ini untuk fokus yang dilakukan untuk besok ini adalah fokus pada pemeriksaan kepada Pilpres.
Dan di mana harus selesai dalam waktu 14 hari setelah ada pemeriksaan Pilpres, barulah nanti masuk ke pemeriksaan khususnya kepada DPR, DPRD, dan juga DPD.
Jadi fokus utama pemeriksaan adalah fokus kepada Pilpres terlebih dahulu, baru habis itu baru pemeriksaan sisanya adalah yang sebanyak 200 lebih pemeriksaan kepada yang ada di DPR atau DPRD.
Kenapa fokus utama lebih kepada pemeriksaan?
Ada di Pilpres, dikarenakan memang ini dalam rangka untuk menghindari adanya gugatan yang begitu panjang, sehingga nanti ketika mungkin adanya keputusan dari MK maka akan ada Pilpres yang kedua ataupun ada pengulangan atau apa pun itu.
Maka ini tidak akan berdampak pada pelaksanaan yang khusus dilaksanakan pada tanggal-tanggal berikutnya.
Jadi fokus utama adalah lebih kepada pemeriksaan dilakukan untuk sengketa pilpres, barulah berikutnya kepada sengketa pemeriksaan kepada yang ada di DPR dan juga di DPD.